Ferdy Sambo menjadi saksi dengan terdakwa Richard Eliezer, Ricky Rizal, dan Kuat Ma'ruf dalam sidang kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat pada Rabu 7 November 2020.
Dalam kesaksiannya, Sambo menyatakan bahwa istrinya Putri Candrawathi yang masih berada di Magelang sempat menelpon dirinya yang sudah berada di Jakarta pada tanggal 7 Juli malam.
Putri menyampaikan ada tindakan kurang ajar yang konon dilakukan oleh Yosua pada dirinya di hari itu.
Saya kaget karena istri saya menelpon dalam kondisi menangis, yang mulia.
Istri saya menyampaikan, Pak Yosua berlaku kurang ajar kepada saya.
Dia masuk ke kamar.
Saya sampaikan, loh kurang ajar gimana?
Kok berani dia?
Sudah, saya akan pulang besok.
Kamu jangan telpon ajudan yang lain.
Karena saya khawatir nanti terjadi apa-apa terhadap saya di sini.
Tanpa merinci tindakan Yosua, Putri Candrawathi menolak semua usaha Sambo untuk membantu Putri, termasuk mengerahkan kepolisian dari wilayah setempat yang tentunya dapat dengan mudah dilakukan oleh seorang Ferdy Sambo.
Usai telepon Putri, Sambo mengaku hanya menunggu kabar dari Putri dan terus berkegiatan seperti biasa.
Sambo baru mengetahui kejelasan tindakan kurang ajar yang disebut-sebut Putri pada tanggal 8 Juli sore di rumah pribadinya di Jalan Kemudian setelah rumah Saguling jadi,
Oh ya sudah.
Kamu mau cerita apa kejadian di Magelang?
Saya makan dulu.
Ya udah, saya tunggu di lantai 3.
Kemudian istri saya makan, saya naik ke lantai 3 mendahului istri saya.
Menunggu di lantai 3.
Selanjutnya selesai makan istri saya naik.
Saya kemudian menanyakan ke istri saya.
Kurang ajar seperti apa Yosua yang kamu telepon semalam?
Istri saya kemudian nangis.
Dia menceritakan bahwa Yosua masuk ke kamar.
Dia dalam kondisi tidur.
Istri saya tidur, kemudian tiba-tiba Yosua sudah ada di depan istri saya, yang mulia.
Istri saya kemudian kaget, tapi kemudian Yosua mengancam, yang mulia.
Kemudian istri saya menyampaikan dia kemudian melakukan perkosaan terhadap.
Rencananya sidang lanjutan terhadap Putri Candrawathi akan dilakukan pada Senin tanggal 12 Desember 2022 mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.